pansi potong kecap kok nyebelin banget sih
Balikin tas gue.
Mulut gua aja gak basah.
Ngaku dulu kalau lu tuh sekarang udah sayang, udah bucin sama gue.
Demi apa pun lu nyebelin banget, balikin tas gue.
Udah nanti aja.
Ngapain nunggu nanti aja kalau bisa sekarang?
Udah nanti aja.
Masih betah gue sama Tasya.
Ke mana sih emang mau pulang?
Ini udah jam.
Ya udah, nurut sama gue. Kalau enggak gue tinggalin di sini nih sendirian.
Udah, gue nurut.
Ayo.
Dong.
Botol kecap nyebelin lah, gue gak mau kayak gini.
Gak mau, gue mau balik, balikin dulu tas gue.
Kalau lu gak duduk, gue akan panggil lu sayang terus.
Madep sini dong, air mancurnya kan di situ.
Itu kenapa sih? Hah?
Lu malah liatin gue, bukannya liat air mancur.
Lo lebih tenang kalau liatin gue.
Daripada liatin air mancur ya.
Terus lu harus inhale dan exhale.
Lagian ke depan susah tau gak?
Pegel, gue gak bisa kayak gini jam-jam.
Gimana gue gak bisa capek, sakit tau gak?
Ya lagian lu udah SMA, udah gede juga ya.
Puterlah badannya.
Ngapain lu begini-begini?
Ya harusnya lo tidur gitu loh, kayak acara-acara hipnotis gitu loh.
Kebanyakan nonton TV, botol kecap.
Lu ya lu.
Tidur. Kan gue lagi gak banyak pikiran.
Gak kayak lo.
Udah sekarang lu ya, lu nurut nih, lu atur.
Nafas lu, pejemin mata.
Dengerin gemercik air.
Senderan di bahu gue.
Bahu gue ini selalu welcome buat lo.
Gak mau, makasih, males, mager.
Gak usah gengsi-gengsi bisa kan?
Hah? Bisa kan?
Lu kenapa sih maksa banget?
Suka jadi orang yang nyebelin.
Pelan kok udah.
Tapi yang lo harus tahu.
Bahu gua ini adalah.
Tempat yang selalu ada buat lo.
Keluarin keluh kesah atau kesedihan di hati lo.
Dari botol kecap gue belajar bahwa laki-laki itu.
Memang gak semuanya seperti Bapak.
Dan karena botol kecap punya sisi yang pengertian.
Dan penyayang juga.
Lebih banyak nyebelinnya sih.
Gimana kabar kamu dengan El?
Aku sama El baik-baik aja, Mas.
Kamu sendiri gimana kabarnya?
Aku juga baik aja.
Cuman ada sedikit yang mengganggu.
Aku kangen sama kamu.
Aku dari kemarin pengen ngechat kamu.
Cuman aku nggak enak takut ganggu kerjaan kamu, Mas.
Aku gak pernah merasa terganggu sama kamu.
Justru aku senang.
Kalau kamu chat atau telepon aku.
Kok diem aja?
Aku ada sedikit masalah.
Masalah? Boleh aku tahu masalahnya apa, Mas?
Aku lagi di tengah pilihan.
Antara membahagiakan anak aku.
Atau mempertahankan bisnis aku.
Kamu membahagiakan anak kamu atau mempertahankan bisnis kamu?
Kalau aku jadi kamu, aku pasti akan membahagiakan anak aku, Mas.
Walaupun resiko bisnis kamu akan hancur.
Karena kalau bisnis kamu hancur, otomatis masa depan anak kamu juga akan ikut terancam.
Aku tetap akan membahagiakan anak aku.
Kalau usaha, kita kan bisa mulai dari nol.
Tapi kalau kebahagiaan anak yang kita rusak, itu akan menjadi kenangan pahit buat mereka.
Dan itu nggak bisa dibeli.
Apa pun bisa kita beli di dunia ini, tapi tidak untuk kenangan buruk yang ada di memori anak kita.
Terima kasih atas jawaban kamu ya, Mil.
Semangat ya, Mas.
Gimana pun juga kita sebagai orang tua.
Harus tetap berusaha.
Membahagiakan anak.
Aku memang sangat membutuhkan Mila dalam hidupku.
Tapi Mila benar.
Aku nggak seharusnya merusak kebahagiaan anakku.
Terima kasih ya, Mila.
Kenapa gue jadi kecanduan gini ya?
Ini kok gue makin gak tega sih kalau lihat dia susah. Tiduran ya? Ngiler lu. Gak ada, gue gak ngiler. Apaan sih? Ini basah. Gak ada. Basah nih. Gak, apaan sih lu? Lu tuh juga bukan cuma ngiler doang.
Tau gak? Tadi tuh lu ngorok juga. Bohong banget lu. Gue tidur cuma bentar, gak nyampe semenit. Mana ada.
Tadi ngorok tau gak? Tadi ada orang yang di belakang kita lewat berdua tuh pasangan. Keganggu.
Gara-gara lu ngoroknya gede banget. Gak ada gue ngorok ya. Kayak sapi. Nggak ada, nggak. Ngorok lu tuh. Apaan sih botol kecap nyebelin banget sih. Balikin tas gue. Ngaku dulu. Kok ngaku, emang gue gak ada ngorok sama.
Ngaku dulu kalau lu tuh sekarang udah sayang.
Gue.